Jadi begini ya, saya balik lagi ke soal data perkara tadi.
Bahwa target dari KPK adalah
Dan di tahun 2020 sampai 2021 ini.
Lebih memfokuskan kembali.
Dari hasil evaluasi.
Diterapkan juga kemudian.
Tindak pidana pencucian uang.
Dan yang terpenting kami ingin sampaikan.
Bahwa tidak hanya kemudian.
Menghukum pelaku korupsi.
Dengan pidana penjara.
Tetapi juga bagaimana aset recovery.
Hasil dari tindak pidana korupsi.
Yang dinikmati oleh
Para koruptor itu bisa kembali ke negara.
Sekalipun saat ini undang-undang.
Perampasan aset belum disahkan.
Tetapi yang kami maksudkan adalah.
Melalui putusan pengadilan.
Dan ini di beberapa perkara.
Sudah juga kemudian kami upayakan.
Secara maksimal bagaimana.
Pengembalian aset dari hasil tindak pidana.
Terkait dengan TPPU untuk tahun 2021.
Kemarin juga kami sudah sampaikan.
Tindak pidana pencucian uang.
Setidaknya ada tiga yang sedang berjalan.
Sedang kami lakukan ini.
Terus dilengkapi pemberkasannya.
Memang begini, Mas Ferdi.
Bahwa dalam proses penyidikan perkara ini.
Percepatan penanganan perkara.
Kami upayakan lakukan.
Tetapi kompleksitas penanganan perkara itu.
Antara yang satu dengan yang lain tentu berbeda.
Dengan perkara pasal 2.
Dan pasal TPPU.
Tentu berbeda waktu yang digunakan.
Untuk menyelesaikan berkas perkara.
Ini yang perlu harus dipahami.
Tetapi sekali lagi bahwa.
Semaksimal mungkin. Karena saya

Bagaimana harapan masyarakat terkait.
Terkait dengan ini begitu.
Ambil contoh kasus kemarin kami melakukan penahanan.
Di Bandung Barat terkait dengan.
Darurat COVID-19 misalnya.
Berarti Bandung Barat.
Itu proses penyidikannya tidak sampai kemudian.
Dengan pasal-pasal yang tadi itu.
Pasal 12, bukan pasal 2, pasal 3.
Dan beberapa ke depan nanti kami akan upayakan.
Pasal-pasal yang memang kompleksitas.
Perkaranya tidak begitu rumit.
Tentu tidak gitu panjang penanganannya.
Karena ini berhubungan dengan kerugian keuangan negara.
Tentu tidak KPK berdiri sendiri.
Tetapi kemudian ada lembaga lain.
Yang kemudian ikut.
Di dalam proses penanganan perkara ini.
Misalnya BPK, BPKP.
Dalam hal menghitung kerugian keuangan negara.
Karena ini menjadi penting.
Unsur ini harus kami buktikan.
Di dalam proses persidangan begitu.
Koordinasi dengan lembaga.
Dan kemudian ahli keuangan negara.
Ahli perhitungan keuangan negara.
Ini kan tentu butuh waktu.
Ini yang kemudian ingin kami sampaikan.
Agar masyarakat juga memahami ini.
Kami juga paham.
Ekspektasi masyarakat terhadap KPK.
Di dalam penanganan perkara.
Menginginkan adanya percepatan.
Oke, saya kembali ke.
Anda juga mencatat.
Yang satu tahun terakhir ini.
Juga banyak menghasilkan.
Ini lebih lengkapnya seperti apa sih?
Yang Anda simpulkan dari
Tolak ukur evaluasi kemarin?
Misalnya di dalam satu tahun saja.
Kita di dalam tahun 2020 saja.
Kita masih belum.
Mengetahui jelas dan pasti.
Bagaimana keberadaan Harun Masiku.
Selama ini begitu.
Dan ini menjadi salah satu.
Presiden buruk juga.
Dalam konteks penindakan kasus korupsi.
Sudah ulang tahun lah.
Wahyu Setiawan dan juga Harun Masiku begitu.
Ini yang perlu di.
Diperjelas juga dan diinformasikan juga.
Bagaimana selama ini?
Dalam konteks pencarian.
Harun Masiku begitu.
Pun juga dengan kasus-kasus lainnya. Catatan.
Ada berapa buronan?
Saat ini masih harus.
Jadi pekerjaan rumah KPK?
Di dalam konteks tahun 2000.

Daftar buronan KPK.
Pantau. Nah, ini kan menjadi.
Apalagi 5 di antaranya.
Itu merupakan era.
Dan ini yang menjadi.
Penting untuk disampaikan kepada publik.
Mengapa hal tersebut terjadi?
Jangan-jangan salah satu.
Muncul adalah atau terjadi adalah.
Fenomena munculnya atau.
Kita ingin melakukan satu tindakan.
Langsung konfirmasi, Bang.
Catatannya juga ada remedial kayaknya Bang untuk.
Yang satu ini menghasilkan banyak buronan.
Dari kinerja KPK dari.
Satu tahun terakhir.
Buronan KPK itu ada 10 ya.
Sampai kemudian 2020 yang ingin kami sampaikan.
Kalau kita bicara kepemimpinan ya, 5.
Dan 5 kepemimpinan saat yang lalu.
Dari 10 itu,
Sudah berhasil dilakukan penangkapan 4 orang.
Dan itu adalah pada saat kepemimpinan yang sekarang ini.
Sisa masih ada satu.
Atas nama DPO Harun Masiku.
Berikutnya yang lain adalah sisa yang lain.
Bagaimana kemudian disebut memproduksi DPO?
Kalau kemudian saat ini juga DPO-nya tinggal satu.
Kalau kita berbicara.
tahun dua ribu dua puluh ya
sisa nya dari dua ribu tujuh belas

Kemudian 2019 juga ada begitu ya.
Tahun 2020 tinggal satu, Harun Masiku.
Dan ini terus kami kejar.
Kami lakukan pencarian.
Kami pastikan seluruh informasi yang masuk ke KPK kami tindak lanjuti.
Kalau hari ini Mas Wana punya informasi tentang Harun Masiku,
Pasti kami tindak lanjuti.
Tolonglah teman-teman ICW, kami paham.
Bagaimana kemudian kritik saran itu penting.
Ya, dengan data.
Kemudian dengan kritik yang membangun.
Begitu terhadap KPK.
Aktualnya yang ada begitu.
Jangan kemudian di narasi yang dibangun kemudian.
Seolah kemudian melemahkan kerja-kerja KPK yang selama ini dilakukan.
Sebagai ikhtiar di dalam menurunkan angka korupsi di negeri yang kita cintai bersama ini.
Kemudian kita sepakat bahwa korupsi adalah musuh bersama.
KPK dan ICW.
Kalau ICW punya data,
Kalau KCW punya informasi terkait tindak pidana
Segera laporkan kepada kami.
Itu konkret.
Dan kami pasti tidak lanjuti.
Itu yang terpenting, Mas.
Bang Ali, kata kuncinya adalah bersama-sama.
Agar kemudian kejanggalan kejanggalan atau catatan kritis dan kritik yang disampaikan oleh.
Lembaga sosial masyarakat ataupun juga perwakilan dari publik ini.
Juga bisa memberikan apa namanya ya.
Amunisi baru untuk bisa menerapkan instrumen yang dipakai untuk KPK.
Memberantas kasus korupsi di tanah air.
Dan tentunya juga dengan transparansi dan juga koordinasi yang lebih baik lagi.
Yang seperti disampaikan oleh ICW.
Bapak-bapak sudah bergabung dengan kita malam ini.